Nah, betul. Pihak MRT akan terus bernegosiasi dengan pemerintah provinsi untuk menghitung atau memperhitungkan segala hal yang berkaitan dengan tarif MRT.
Normal ya, itu tarif diskon diperpanjang sementara. Kita mulai pengoperasian dengan 16 kereta penuh, 16 trainset itu mulai besok 1 Mei.
Nah, untuk melakukan familiarisasi.
Dan sosialisasi.

Dan juga meningkatkan penumpang loyal. Tadi kami mengusulkan kepada pemerintah, kepada Pak Gubernur untuk tarif normalnya itu diperpanjang. Ya.
Jadi 2 minggu dari sekarang ya, atau waktu yang nanti akan ditetapkan oleh pemerintah.